Ya, pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Presiden Joko Widodo kembali menyinggung pembangunan jalan tol di era pemerintahannya.
Yang dikritik sebagian orang, khususnya mengenai komentar.
Kami tidak makan jalan tol.
Presiden Joko Widodo kembali menyinggung pembangunan jalan tol di era pemerintahannya.
Yang dikritik sebagian orang dengan mengatakan kami tidak makan jalan tol.
Hal ini disampaikan Jokowi saat menghadiri peringatan HUT ke-73 HMI.
Dan cukuran penetapan Lafran Pane sebagai pahlawan nasional.
Yang berlangsung di kediaman Akbar Tanjung.
Jokowi menegaskan pembangunan jalan tol di Indonesia sudah lama dilakukan.
yaitu sejak seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Namun, selama 40 tahun ini, yang baru terbangun hanya 780 km.
Menurut Jokowi, pembangunan jalan tol ini penting.
Sebagai salah satu syarat meningkatkan daya saing.
Jalan tol. Karena ada yang menyampaikan.
Kami tidak setuju dengan jalan tol.
Kami tidak makan jalan tol.
Yang suruh makan jalan tol siapa?
Jadi kalau makan semen sama aspal kan malah sakit perut.
Kilometer yang akan kita selesaikan.
Jokowi juga menyebut jika di tahap berikutnya.
Pemerintah akan fokus pada pembangunan sumber daya manusia.
jangan lupa like share dan subscribe